Selesainya. Kalau pakai ember doang. Tanya dong sama satpam, sama bibi, gimana.
Biar cepet. Ya udah sini biar aku cuci pakai Enggak, biar aku ini. Ah.
Juga udah lama olahraga kok.
Ayo dong, Bu, tolong izinin dia sebentar tinggal di sini.
Kalau kamu mau nolongin dia, bawa dia.
Ibu nggak peduli.
Yang penting jangan pernah dia menginjakan kaki di rumah ini lagi.
Bawa dia pergi.
Harusnya tadi aku nggak bilang terserah.
Gimana kalau Amira malah tahu kalau itu benar-benar Mas Iksan?
Amira pasti akan marah sama aku.
Karena aku sudah membohongin dia.
Dengan mengatakan Mas Iksan benar-benar sudah mati.
Mas Iksan kenapa?
Kenapa harus Aini sih, Mas, yang kamu ingat?
Tarik, kenapa kamu panggil aku Amira?
Memangnya Amira ke mana?
Dia sedang pergi dengan Mas.
Maksud saya, dia sedang pergi dengan papanya Rizky.
Maksud kamu orang yang mirip dengan Iksan itu?
Dari sikap Utari sepertinya.
Dia masih menganggap bahwa pria itu memang Iksan.
Tapi kenapa Utari terus bersikeras kalau Iksan sudah meninggal?
Dan dia minta ke saya supaya laki-laki itu bisa tinggal di sini.
Karena dia sudah tidak betah tinggal di rumah ini.
Kalau Iksan sudah tidak mau tinggal di rumah Leni dan Rizky.
Berarti mungkin Iksan sudah tahu.
Kalau ibunya Rizky itu berbohong dengan mengakui dia.
Sebagai mantan suaminya selama ini.

Utari, kenapa kamu melarang Ik?
Maksud aku, kenapa kamu melarang orang yang
Ya, laki-laki itu untuk tinggal di sini.
Buat apa, Mas?
Dia kan bukan suami saya.
Tapi gimana kalau ternyata Iksan nggak mau balik ke rumah Leni?
Karena sebenarnya Iksan udah ingat kalau dia itu Iksan.
Belum lagi sekarang.
Dia bersama Amira.
Iksan pasti ingat kalau aku pernah bilang Zahira yang putrinya dan bukan Amira.
Kalau ingatan Iksan sudah kembali.
Dia pasti akan mempertanyakan hal itu.
Aku harus gimana?
Aku juga nggak mau Iksan tahu kalau aku sudah menukar bayinya dengan bayi Prabu Wijaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mira, kamu ke mana aja?
Sih lama banget.
Kamu bawa ke mana laki-laki itu?
Tadi ya sudahlah, Amira.
Terserah. Kamu mau bawa ke mana ibu nggak
Dengarin ibu ya, dia itu bukan ayah kamu.
Sepertinya Amira belum tahu kalau laki-laki itu memang Mas Iksan.
Sudahlah, lebih baik aku nggak tanya-tanya dia soal Mas Iksan lagi.
Karena sebenarnya aku juga nggak tega memisahkan Amira dengan Mas Iksan hanya karena rasa sakit hatiku.
Tapi aku juga gak sanggup mengakui kalau Mas Iksan masih hidup.
Tapi sama sekali dia tidak mengingat aku. Dia hanya mengingat Aini.
Amira, maafkan ibu ya, Nak. Maafkan ibu yang sudah berbohong sama kamu.
Maksud saya, apa orang yang mirip dengan ayah kamu itu bilang ke kamu soal alasannya kenapa dia nggak mau balik ke rumah mantan istrinya itu?
Om Rusli cuma bilang kalau Meda nggak bisa tinggal di situ terus, Om.
Bulan itu kan mantan istrinya dia.
Dia cuma bilang itu.
Syukurlah. Kalau begitu berarti Iksan memang belum ingat.
Jadi aku nggak perlu khawatir dulu. Kalau Iksan akan bertanya padaku kenapa aku pernah bilang dengan ngotot kalau Zahira itu adalah putrinya.
Ngapain ikut campur segala? Hah?

Kamu kapan mau selesainya? Kalau pakai ember doang.
Tanya dong sama satpam, sama bibi, gimana selangnya. Biar cepet.
ya udah sini biar aku cuci pakai selang
Biar aku aja. Ah.
Udah lama olahraga kok. Sekalian aja. Biar aku aja sini.
Amira tahu nggak ya kalau gue deg-degan deket-deket dia?
Aku kemarin ketemu sama papa kamu.
Emang papa kamu ada berapa?
Aduh, keceplosan lagi.
Amira kan nggak tahu kalau papa aku itu bukan bapak itu.
Tapi kalau Amira ketemu sama dia,
Artinya dia udah berhasil melarikan diri dari mama.
Aku temuin dia lagi pingsan di jalan, Ki.
Ya.
Aku tolong dia.
Pas dia sadar aku tanyakan dia mau balik lagi ke rumah ini atau enggak.
Tapi ternyata dia nggak mau.
Jadi kemarin aku cuma nganterin dia cari kontrakan aja.
Ya iyalah, dia pasti nggak mau balik lagi ke sini.
Walaupun orang itu lupa ingatan.
Dia pasti udah tahu kalau selama ini mama bohong sama dia.
Tapi kenapa dia ngomong sama Amira ya?
Kalau selama ini dia ditipu sama
Jadi sebaiknya kamu jenguk dia ya.
Kasihan dia, Ki.
Kalau papaku itu bukan ayah kamu.
Ibuku yang bilang sendiri kayak gitu, Ki.
Gak tahu kenapa dia yakin banget kalau ayahku tuh memang udah meninggal.
Ya walaupun aku
Berpikiran kayak gitu.
kalau ibuku udah bilang kayak gitu ya aku mau gimana

Kalau gue kasih tau orang itu bukan papa.
Nanti Amira malah kaget.
Sedih.
Dan malah ribut lagi sama ibunya.
Lagian sekarang ini yang aku punya cuma ibu aku, Ki.
Aku gak mau ribut terus sama dia cuma gara-gara masalah ini terus.
Ya mungkin aja ayahku memang udah benar-benar udah meninggal.
Mendingan sebaiknya gue gak usah kasih tahu dulu sama Amira.
Dan alamat ini sebaiknya gue simpen baik-baik.
Jangan sampai mama tahu.
Di mana bapak itu sekarang?
Udah sini, biar aku yang nyuci.
Non, bannya kempes dong.
Terus gimana dong, Man?
Yaudah aku benerin.